Desakan agar Mahkamah Kehormatan Dewan segera memproses kasus hukum dan etika Setia Novanto terus bergulir.
Namun hingga kini MKD terlihat seakan mati suri dalam bersikap.
Elit Partai Golkar pun berharap pergantian ketua DPR dilakukan usai Munaslub Partai Golkar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
2 minggu berlalu, posisi Ketua DPR kosong usai penahanan atas tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Desakan agar Novanto dicopot sebagai ketua DPR terus bergulir.
Namun Novanto masih berkukuh mempertahankan posisinya.
Bahkan dalam surat yang ditulisnya dari dalam tahanan untuk pimpinan DPR,
Novanto meminta agar para koleganya menunda proses perubahan ketua DPR.
Hingga proses hukum yang menderanya selesai.
Saya pikir kita ini mau lawan berhadapan dengan keinginan publik ya.
Ini coba lihat medsos-medsos itu, ada macam-macam di medsos soal tabrak tiang listrik.
Ini kan kritikan yang sangat memalukan kepada lembaga besar Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dari etikanya sudah nggak bisa, harus diganti lah.
Mas, orang Golkar juga banyak orang baik-baik itu.
Itu harus jaga wibawa dan kehormatan lembaga, jangan dipaksa terus begitu.
Apa pun alasannya adalah wakil rakyat. Rakyat mewakilkan kita duduk di sini.
Tapi dengan perbuatan satu orang semua dianggap orang jelek semua, itu nggak benar juga.
Meski desakan pencopotan Setia Novanto dari kursi Ketua Dewan Perwakilan Rakyat terus menguat.
Posisi Novanto belum bisa dilengsarkan.
Proses pencopotan yang menjadi domain Mahkamah Kehormatan Dewan.
Baru memasuki tahap awal.
MKD baru akan memeriksa laporan terkait dugaan pelanggaran etik.
Ya kita kalau bicara pencopotan juga terlalu dini ya gitu loh.
Karena itu kan baru laporan yang diverifikasi.
Kita nggak tahu nanti apakah kemudian hasil verifikasi laporan itu ditindaklanjuti.
Kalau kemudian ditindaklanjuti dalam bentuk sidang juga.
Belum tentu juga apa namanya.
Sanksinya pencopotan gitu loh.
Makanya saya sendiri juga bingung.
Semua orang kemudian berandai-andai begitu.
Justru ini yang mesti saya jelaskan.
Bahwa kalau persoalan EKTP.
Itu sudah jelas di Undang-Undang MD3.
Bahwa kalau sudah menjadi terdakwa.
Baru bisa diberhentikan sebagai ketua DPR.
Kalau kemudian sudah keputusan inkrah.
Itu kemudian baru bisa diberhentikan sebagai anggota DPR.
Langkah MKD yang tak kunjung memproses status Novanto ini.
Dikritik keras Sekretaris Fraksi PAN, Yandri Susanto.
Seperti dikutip dari laman detik.com.
Yandri menyebut MKD seakan mati suri.
Dalam respon kasus Setia Novanto.
Namun elit beringin mengisyaratkan pergantian ketua DPR.
Akan tertunda sampai terpilih ketua umum yang baru.
Dalam forum Munaslup.
DPP Partai Golkar khawatir jika ketua DPR dipilih sekarang.
Akan ada yang meragukan legitimasinya karena Setia Novanto.
Masih menjabat sebagai ketua umum Beringin.
Sebaiknya menunggu Munaslub. Kenapa demikian?
Karena supaya proses penentuan ketua DPR itu diajukan.
Oleh kepemimpinan DPP Partai Golkar yang definitif.
Dan memiliki legitimasi yang kuat.
Pimpinan DPR memastikan kinerja dewan tidak terganggu.
Dengan kekosongan posisi ketua DPR.
Namun situasi ini akan memperburuk citra parlemen.
Di mata publik karena tak berdaya mengganti Setia Novanto.
Meski sudah menerima laporan dugaan tindak pelanggaran etik.
Yang dilakukan Setia Novanto hingga hari ini.
Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD belum bertindak.
Kolega Novanto di parlemen pun sudah banyak yang mendesak.
Agar MKD segera memproses kasus dugaan pelanggaran kode etik.
Anggota dewan. Namun tetap saja MKD bergeming apa yang sebenarnya.
Menjadi ganjalan bagi MKD untuk melangkah.
Benarkah MKD terhipnosis surat sakti yang dibuat Setia Novanto?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir bersama kami.
Maman Imanul Haq yang merupakan anggota Mahkamah Kehormatan Dewan.
Selamat malam Pak Maman, terima kasih.
Selamat malam, Mas Sudah hadir.
Kemudian ada TB Aceh Hasan Sazili yang merupakan Wakil Sekjen Partai Golkar.
Selamat malam, Bang Aceh, terima kasih sudah hadir.
Kemudian dari luar studio sudah bergabung juga.
Sekretaris Fraksi PAN, Yandri Susanto. Selamat malam, Bang Yandri.
Selamat malam Mas Hendra, Assalamualaikum.
Berarti ada delay sedikit ya untuk ke Pak Yandri.
Kalau begitu saya mulai saja dari Pak Yandri.
Saya tertarik dengan pernyataan Pak Yandri yang kami kutip dari lamandetik.com begitu.
Kutipannya berbunyi seperti ini.
Jadi MKD seperti mati suri nih dengan kondisi yang melihat kondisi saat ini terkait dengan Setia Novanto begitu.
Pak Yandri, bisa Anda jelaskan maksudnya seperti apa ini, Pak Yandri?
Ya, jadi terhadap sebuah persoalan yang dihadapi oleh DPR sekarang yang menyangkut Ketua DPR.
Memang ada beberapa sisi yang bisa ditempuh ya untuk terjadinya sesegera mungkin pergantian ketua DPR.
Yang pertama adalah kita memang berharap betul Pak Novanto mengundurkan diri, itu akan lebih cepat.
Kemudian yang kedua, Golkar mengirimkan nama baru dan bisa diproses dalam sidang paripurna.
Nah, yang ketiga memang pintunya adalah MKD.
Kita ingat dulu ketika terjadi pergantian antara Ade Komarudin dengan Pak Setia Novanto.

Setahu saya MKD sangat cepat waktu itu bersidang dan memutuskan memberhentikan Pak Ade Komarudin karena dianggap melanggar kode etik.
Saya tahu waktu itu masalah, setahu saya ada RUU tentang pertembakauan yang disangkakan kepada Ade Komarudin. Nah,
Artinya sebenarnya MKD bisa menangkap aspirasi ataupun kondisi objektif hari ini yang berkembang di tengah masyarakat, harus melek mata juga menurut saya MKD.
Jadi tidak bisa juga membiarkan situasi yang berkembang seperti

Apakah nanti hasilnya bagaimana, saya kira itu mungkin urusan yang kedua.
Tetapi kalau sampai misalkan MKD tidak bersidang, tidak melakukan rapat-rapat yang menyangkut situasi yang sangat penting hari ini.
Nah, itu yang saya pertanyakan.
Di mana letak kredibilitas MKD yang dia dilahirkan dengan harapan penuh dari warga masyarakat maupun di internal DPR sendiri ingin menjadi lembaga yang punya martabat.

nah oleh karena itu harapan saya sebenarnya kenapa saya berkomentar saya anggap mati suri ya itu tadi
Ya secara serius menurut saya belum ya untuk menangkap ataupun menyelesaikan kasus yang menimpa Pak Novanto ya.
Nah, tidak seperti misalkan ketika mengadili ataupun menyidangkan Ade Komarudin waktu itu dengan situasi yang agak mirip sebenarnya.
Ketika itu kan terjadi juga gonjang-ganjing, perlunya ada pergantian ketua DPR dari Akom ke Pak Novanto waktu itu.
maka saya tahu sekitar jam empat sore terjadi keputusan mkd
maka saya tahu sekitar jam empat sore terjadi keputusan mkd

Padahal besok semua fraksi sudah sepakat untuk mengganti Pak Ade Komarudin.
Jadi sebenarnya dulu dua Pak Ade kemudian menjadi apa namanya persakitan.
Di satu sisi dia diberhentikan oleh MKD, di satu sisi lain dia memang sudah ditarik oleh Golkar.
Nah, hari ini Pak Novanto dua-duanya tidak dilakukan.
Golkar tidak menarik Pak Novanto, kemudian MKD juga tidak melakukan hal yang sama terhadap Ade Komarudin.
Nah, oleh karena itu kita berharap terhadap sebuah persoalan yang sama yang menyangkut anggota dewan yang menyangkut tentang etik.
Sejatinya menurut saya MKD tidak boleh tebang pilih.
Langsung saja Pak Maman dijawab.
Ada beberapa hal ya, saya coba garis bawahi tadi sebenarnya menjadi contoh perbandingan dengan Pak Ade Komarudin.
Apa bedanya waktu itu? Ini sama-sama sangkaan-sangkaan kasus juga ini.
Lalu kemudian tidak bersidang, benarkah tidak bersidang begitu? Kalau menurut Pak Yandri belum bersidang secara serius begitu Pak Maman.
Ya, yang pertama kalau kita tidak bersidang itu salah.
Soal Pak Setia Novanto nih.
iya tanggal enam belas misalnya kita bersidang dari mulai
Misalnya kita bersidang dari mulai.
Jam 1 sampai jam 4 ada dinamika yang menarik di sana. Bagaimana menanggapi status Pak Setnov.
Dan ada beberapa poin penting. Yang pertama, kita sepakat bahwa penegakan hukum dan pemberantasan korupsi itu ditegakkan dan melalui DPR, KPK, Kejaksaan, dan kepolisian.
Itu yang pertama. Yang kedua, MKD itu adalah tetap menjadi alat kelengkapan DPR yang isinya adalah praksi-praksi.
Jadi kalau Pak Yandri misalnya ngomong.
jadi kalau pak yandri misalnya ngomong
Kenapa tidak dorong dua anggota PAN yang ada di MKD untuk mengusulkan ini?
Ini kan ada miskomunikasi antara anggota anggota MKD yang representasi praksi dengan praksinya.
Mengusulkan apa contohnya maksudnya, Pak?
Ya, mengusulkan misalnya untuk mengadakan rapat, memutuskan meminta keputusan tentang Setnov.
Nah, itu yang sebenarnya ada usulan dari pimpinan MKD untuk menggelar rapat konsultasi.
Sendiri nggak akan cukup. Sebentar dulu Pak Yandri.
Rapat konsultasi itu yang saya justru tidak setuju. Kenapa? Tujuannya benar. Pimpinan itu ingin mendapatkan informasi bagaimana sikap-sikap praksi soal Pak Setnov.
Nah, saya bilang rapat koordinasi itu mekanismenya salah, itu harus pimpinan DPR baru memanggil praksi-praksi, tidak bisa MKD.
Oh, bukan waktu itu batal rapat konsultasi dengan fraksi-fraksi itu salah?
Salah mekanismenya karena coba dibaca.
Tapi itu bukankah datang dari MKD sendiri?

Makanya itu dapat dari pimpinan. Jadi mekanisme itu rapat pimpinan memutuskan itu, saya bilang nggak bisa. Konsultasi itu harus pimpinan DPR baru praksi-praksi.
Nah, kalau kita sebenarnya tujuannya benar, tujuannya ingin mendapatkan masukan-masukan.
Nah, yang ketiga, kita selalu mengatakan bahwa menurut pasal 87 MD3 bahwa seorang pimpinan DPR bisa berhenti pertama karena meninggal dunia, kedua karena mengundurkan diri.
Nah, pada poin diberhentikan ini ada 5 poin turunannya. Salah satunya adalah karena tidak bisa melaksanakan tugas dan permanen berhenti.
Tapi yang kedua karena melanggar jabatan dan etika.
Itu yang kemudian.
Poin kedua itu.
Poin kedua itu. Tetapi sekali lagi kita terbatasi oleh juga ketentuan dalam cara etika beracara kita bahwa ketika itu dilakukan maka itu harus ada.
Soal inkrah itu, soal keputusan inkrah.
Maksudnya baru bisa mulai bersidang atau bagaimana?
memberhentikan langsung soal pelanggaran
Kita menunggu nih, menunggu suara-suara praksi itu dari representasi MKD itu.
Nah, yang kedua kita ingin melihat proses hukum. Makanya ini yang ingin saya beda katakan bahwa ketika kasus Papa minta saham, itu adalah kasusnya kasus etika.
Tetapi kalau ini itu berangkat dari kasus hukum. Kita menghormati hukum dong. Jadi bagaimana
Jadi maksudnya proses hukum biar jalan dulu sampai inkrah?
Ya, karena bagaimanapun, bagaimana kita ingin menyebutkan ini ada negara hukum, tetapi kita melanggar hukum, lalu apa namanya, kita lalu menghukumi orang yang sedang mengajukan proses hukum.
Oke, sebelum kita lanjutkan lagi, sebelum kita break begitu ya, sedikit lagi soal bagaimana dengan perbandingan yang disampaikan oleh Pak Yandri tadi dengan Ade Komarudin, kasus Ade Komarudin.
Jawabannya sederhana. Sekali lagi MKD itu isinya adalah representasi dari fraksi-fraksi.
Kalau praksi-praksi sudah merintahkan anggota-anggotanya yang lalu menggelar rapat itu dengan cepat, ya cepat.
Nah, di dalamnya ada PAN 2, PKB cuma satu.
Nah, itu problem.
Oke, jadi masalah fraksi-fraksi juga.
Ya, Pak Yandri.
bisa salah sedikit bang indra
Enggak bisa.
Jadi kalau masalah agenda rapat itu kan pimpinan ada, kan nggak mungkin juga misalnya.

Dan PAN sudah memutuskan sikap praksi dan sikap partai kami dari sisi komentar ketua umum kami sudah jelas.
Kita minta lembaga ini tidak tersandra dengan kasusnya Pak Nof.
Jadi segera saja, nggak usah terlalu berbelit apa namanya unsur praksi atau apa.
Kan pimpinan MKD kan sudah diberi amanah untuk melakukan gelar-gelar rapat.
Tinggal mengundang aja dan PAN pasti hadir kok. Kalau nggak hadir kita ganti dua anggota itu.
Kalau nggak becus di situ.
Baik, nanti kita lanjutkan lagi. Pak Mamun juga akan menjelaskan bagaimana peran dari Golkar itu sendiri ketika Ade Komarudin begitu cepat menggantinya.
Nah, sekarang apakah memang masyarakat dalam hal ini yang menantikan ketua DPR-nya bukan tersangka kasus korupsi harus menunggu dinamika dari Partai Golkar itu sendiri?
Apakah masyarakat harus mengalah begitu?
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini. Baik, sebelum kita lanjutkan perbincangan malam ini sudah bergabung bersama kami juga saat ini Sebastian Salang yang merupakan koordinator Formapi. Selamat malam, Bang Salang, terima kasih sudah hadir. Tapi saya harus ke Golkar terlebih dahulu nih ya, Bang Aceh. Kalau kemudian
Untuk penggantian ketua DPR ini bukannya Golkar, maksudnya saya tangkap ya, bukannya Golkar mau egois agar masyarakat nunggu Munaslub Golkar dulu begitu ya.
Yang beberapa pihak mengatakan itu sebuah keniscayaan untuk munaslup itu akan dilakukan.
Tetapi ini kan publik juga menunggu ketua DPR, kok kenapa masyarakat jadi menunggu Golkar begitu, bukan Golkar yang mengikuti keinginan masyarakat.
Ya, ketua DPR itu adalah representasi partai.
Dan saat ini Pak Setia Novanto.
Masih ketua umum DPP Partai Golkar.
Faktanya seperti itu. Oke.
Oleh karena itu jika kita mendesak supaya Pak Setia Novanto agar mundur, itu kan artinya mendesak kepada dirinya sendiri supaya mundur.
Dan itu kan tidak mungkin.
Karena sebagaimana yang kita tahu bahwa Pak Setia Novanto justru beliau bisa bertahan dengan posisi hari ini karena beliau adalah ketua umum DPP Partai Golkar.
Nah, oleh karena itu Ini beda ceritanya.
Kalau ketua DPR RI dari Golkar itu bukan ketua umum Golkar.
Iya, betul.
Itu akan jauh lebih mudah.
Itu kasus yang terjadi pada saat pergantian antara Ade Komarudin dengan Pak Setia Novanto.
Waktu itu kan ketua umumnya adalah Pak Aburizal Bakrie.
Jadi DPP dengan sigap mengeluarkan surat keputusan partai untuk mengganti Ade Komarudin gitu dengan Setia Novanto atau sebaliknya.
nah yang kedua ketika pergantian adek komarudin ke setihan ovanto
Pergantian Ade Komarudin ke Setia Novanto.

Waktu itu Pak Setia Novanto lagi nggak ada masalah.
Dan bahkan dia membatalkan keputusan MK terkait dengan kasus papa minta sahamnya itu.
Jadi saya kira berbeda nuansanya.
Oleh karena itu kami sangat memahami bahwa masyarakat menginginkan supaya kepemimpinan di DPR RI itu harus segera dilakukan.
Kami pun juga harus melakukan upaya-upaya agar proses ini juga.
Tentu sekarang semua komponen Partai Golkar tidak diam.
Karena misalnya di dalam rapat pleno kemarin.
Desakan supaya Pak Setia Novanto.
Berhentikan itu kuat sekali.
walaupun hasilnya tetap mempertahankan sampai perap peranilah
Walaupun hasilnya, dan itu saya kira wajar saja sebagai sebuah.

berarti lebih kuat lagi mempertahankan setihan ovanto

Jika proses yang dilakukan nanti.
Misalnya KPK pemberkasannya sudah dilakukan ke pengadilan.
Dan pengadilan kemudian.
Mengadakan sidang yang pertama.
Dengan sendirinya DPP Partai Golkar akan segera mengambil sikap.
Termasuk soal DPR.
Itu kesepakatan politik di internal Partai Golkar begitu.
Apakah itu seperti yang Anda sebutkan juga dalam informasi yang kami cuplik begitu ya?
Bahwa sebenarnya ini lebih kepada agar legitimasinya kuat ketika ketua DPR nanti diganti.
Ya sekarang begini, sekarang begini.
Kan pergantian ketua umum, ketua DPR kan harus diajukan oleh kepemimpinan yang definitif.
Diajukan oleh fraksi yang memiliki kepemimpinan yang definitif.
Fraksi, tapi kan fraksi ini kan atas perintah partai.
Kepanjangan tangan DPP.
Ya, kepanjangan tangan DPP.
Dan kalau DPP-nya sekarang masih mengalami proses turbulensi.
Masih terjadi krisis kepemimpinan seperti begini.
Tarik menariknya pun juga akan sangat tajam.

saya kira itu bisa sekedar ganti bisa tapi itu rentan bisa menjadi masalah baru maksud anda
Itu bisa menjadi masalah baru.
Nah, oleh karena itu yang selalu saya sampaikan di dalam berbagai kesempatan.
Mohon masyarakat untuk bisa memahami mengenai kondisi internal kami.
Ini termasuk anggota dewan yang resah.
anggota dewan yang resah
Kami akan tentu nanti menentukan siapa ketua DPR-nya.
Dan kami berusaha untuk memilih ketua DPR yang berintegritas.
Tidak punya masalah hukum.
Dan bahkan potensi hukum pun juga boleh gitu.
Jangan sampai terjadi pergantian terus.
Menerus gitu loh.
Nah, wacana seperti itu sudah berkembang di DPP Partai Golkar begitu.
Tapi kan masalahnya sekarang kalau kita bicara soal kepentingan itu.
Siapa yang mau nandatangani ke fraksi?
Harus tanda tangan ketua umum dan sekjen ya itu ya?
Lah, apa pun ya, kalau kepemimpinannya nggak legitimate nanti dipersoalkan lagi.
Jadi artinya yang ini saya sampaikan, kami mohon kepada masyarakat untuk bersabar.
Kami ingin menyelesaikan masalah internal Partai Golkar dulu secara lebih.
Baik ya, sesuai dengan mekanisme organisasi tentu.
Ya, karena Partai Golkar ini kan terdiri dari berbagai macam faksi.
Dan saya kira pada saatnya pasti kita akan menentukan yang terbaik buat.
Lembaga DPR yang terhormat.
Bang Salang bisa memahami argumentasi itu tidak?
Bukan memahami.
Maksudnya mencoba mengerti gitu loh bahwa sabar dulu masyarakat karena memang aturannya ya.
Agar soal legitimasinya lebih kuat, di urusan di DPP-nya diselesaikan dulu gitu.
Untuk penggantian ketua DPR ini.
Ini masyarakat tidak peduli dengan.
Tidak peduli.
Dengan apa yang dilakukan oleh partai, terutama Partai Golkar.
Tapi begini, kisah politik Novanto ini sudah selesai, sudah berakhir.
Jadi nggak ada lagi yang bisa diselamatkan.
Legitimasi moralnya, legitimasi etiknya juga sudah nggak ada lagi.
Yang ditunggu hari ini sebetulnya.
Etik yang dilakukan oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Untuk segera mengakhiri.
Posisi Pak Novanto sebagai ketua DPR tinggal itu.
Memang lebih enak tugas Mahkamah Kehormatan Dewan apabila.
Partai Golkar mengambil sikap duluan.
Atau memberhentikan ketuanya karena bermasalah.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tinggal Bersidang.
Legitimasi. Gitu.
Nah, masalahnya sekarang ini kan.
Tidak terjadi juga ya?
Partai Golkar mengambil posisi untuk menunggu.
Sampai batas waktu yang ditentukan.
Nah, Golkar sendiri juga.
Saya kira mereka sudah tidak bisa atau tidak mampu lagi menahan.
Sebetulnya secara internal.
Untuk segera mengakhiri ini.
Cuma kan bagaimana jalan keluar yang pas.
Agar Munaslub ini bisa segera dilakukan.
Karena menyelenggarakan itu juga.
Sebetulnya mereka sendiri.
Sebetulnya sudah tidak bisa lagi menahan.
Jadi lebih pada soal apa sebenarnya?
Lebih pada soal supaya aturannya lebih.
Jadi bukan soal firm.
Bagi Golkar ini sebetulnya.
Bagaimana caranya dalam waktu yang.
Begini singkat ini.
Bisa menyelenggarakan sebuah munaslup.
Lalu kemudian proses pergantian itu.
Bisa berjalan dengan baik.
Karena partai ini belum sembuh dari luka.
Kalau salah mengambil tindakan.
Di Munaslup ini.
Jadi itu saya kira menjadi pertimbangan.
Tapi oke lah.
Apakah publik mengikuti logika berpikir Golkar?
Publik punya sikap sendiri.
Buat publik selesai.
Kita punya ketua DPR.
Dan sudah tidak layak lagi.
Memimpin DPR itu.
Karena itu harus segera diganti.
Nggak mau tahu masyarakat.
Serahkan kepada DPR untuk segera mengakhiri.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Kan udah mulai berapa ya?
Dengan berbagai penjelasan.
Dengan berbagai argumentasi.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Tidak berani membuat keputusan tegas terhadap Pak Novanto.
Karena kendala aturan.
Kalau boleh saya ini sampaikan dari Pak Maman tadi.
Jadi alasan yang bisa digunakan tentu saja aturan.
Mahkamah Kehormatan Dewan.
Mengambil sikap yang tegas terhadap Pak Novanto.
Dan fakta itu jelas sekali.
Tidak berani karena
Apa kira-kira menurut Anda?
Kasus Papa Minta Saham.
Mahkamah Kehormatan Dewan juga tidak tegas mengambil sikap.
Mahkamah Kehormatan Dewan diselamatkan.
Oleh sikap Pak Novanto pada saat itu mundur.
Dan sekarang mestinya.
Terlihat ada kerjanya dikit.
Dan ada greget gitu.
Supaya ada fungsinya di DPR.
Membuat keputusan untuk segera.
Karena Pak Novanto sudah tidak punya kekuatan lagi.
Nggak ada alasan lagi untuk.
Mahkamah Kehormatan Dewan untuk takut gitu.
Mengambil sikap.
Jadi sebelumnya takut karena kuat banget ya?
Nah, saya kan khawatir begini.
Ini harus dijawab Pak Maman segera. Dengan situasi.
Dengan situasi seperti ini.
Akhirnya masyarakat atau publik.
Mengatakan nggak ada gunanya.
Mahkamah Kehormatan Dewan itu.
Bubar aja, nggak penting, nggak ada gunanya.
Biarkan semua kasus anggota DPR itu.
Tunggu ada keputusan.
Yang berkekuatan hukum tetap.
Kalau itu yang terjadi memang.
Mahkamah Kehormatan ini tidak penting.
Padahal desain atau konstruksi awal.
Mahkamah Kehormatan Dewan nggak begitu.
Adalah sebuah institusi terhormat.
Yang begitu sensitif gitu.
Kalau ada sedikit kesalahan yang dilakukan.
Oleh anggotanya bisa merusak citra.
Kehormatan dan martabat DPR.
Karena itu mesti dibentuk sebuah.
Mahkamah Kehormatan Dewan untuk menjaga ini.
Begitu sudah dibentuk.
Karena itu di dalam konstruksi.
Tata aturan beracaranya.
Mahkamah Kehormatan Dewan bekerja.
Tidak hanya menunggu pengaduan.
Begitu ramai di publik, Mahkamah Kehormatan Dewan.
Bisa segera bersikap.
Itulah cara berpikirnya dulu.
Mengapa Mahkamah Kehormatan Dewan itu dibentuk?
Dan mengapa kode etiknya dibentuk.
Kalau Mahkamah Kehormatan Dewan.
Seperti ini jadinya.
Saya menyesal dulu ikut mendorong.
Mahkamah Kehormatan Dewan gitu. Pak Maman segera menjawab.

Bang Yandri terlebih dahulu yang ada di luar studio. Bang.
Ada penjelasan Pak Maman, ada juga penjelasan dari.
Bang Aceh dari dalam internal Golkar.
Begitu yang menyatakan DPR ini.
Memang akan segera ingin diganti.
Tapi masalahnya untuk menjaga legitimasi.
Dan lain sebagainya, DPP-nya diperkuat dulu.
Intinya menunggu Munaslup selesai lah.
Begitu, Bang Yandri. Kalau Anda sebagai anggota dewan.
Bisa memahami ini nggak kira-kira begitu?
Kalau saya sih ikut alur masyarakat.
Sajalah, ya kan. Jadi apa katakan.
Bang Sebastian Salam tadi.
Masyarakat sih nggak tahu.
Yang rumit seperti itu ya.
Sebenarnya ketika Pak Novanto.
Sadar diri dengan kondisi yang.
Sudah tidak bisa melakukan apa-apa.
Terhadap fungsinya sebagai ketua DPR.
Karena gini Bang Indra.
Apa namanya, ada beberapa tugas.
Ketua DPR itu yang tidak bisa diwakilkan.
Sama sekali kepada para wakil ketua DPR.
Nah, itu artinya cukup mengganggu.
Kinerja DPR. Nah, oleh karena itu.
Menyandra lembaga yang
Sangat kita sayangi ini. Nah, oleh karena itu.
Kita masih berharap tidak terlalu lama.
Akan terjadi pergantian.
Pimpinan DPR. Pertama kita
Masih mengetuk hati Pak Novanto untuk segera.
Mengundurkan diri sebagai ketua DPR.
Kemudian ya MK ini segera bersidang. Setelah pra-peradilan katanya.
Jadi kalau kata Kiai Maman tadi.
Di MKD itu ada semua.
Praksi ya betul, tetapi yang mengambil alih.
Semua dinamika ataupun agenda.
Itu yang mengundang ya para pimpinan.
Nah, tinggal apakah.
Bisa menjadi jawaban terhadap.
Keluhan semua masyarakat hari ini yang mengatakan.
Bahwa mereka tidak peduli kok dengan.
Proses-proses yang di atas buku ataupun.
Di dalam aturan main, tetapi bagi masyarakat.
Bagaimana hari ini Ketua DPR.
Sudah ditahan, ketua DPR sudah tidak melakukan.
Apa-apa dan segera.
Sebaiknya DPR memilih ketua DPR.
Yang baru dan itu saya kira.
Bolanya ada di Pak Novanto, kemudian.
Ada di Golkar dan di MKD.
Pak Indra. Pak Maman, silakan.
Dijawab, tapi poinnya sebenarnya intinya.
Begini, agar PMKD ini.
Tidak kemudian terus menyampaikan.
Kendala-kendala aturan begitu Pak Maman.
Bukan, kita bukan hanya berbicara.
Soal kendala aturan. Kalau aturan tetap.
Harus kita tegakkan. Tetapi sebagai
Institusi yang memang berasal dari.
Apa namanya, dari sebuah lembaga politik.
Yaitu partai-partai itu.
Mau tidak mau ada lobby-lobby politik, mau tidak.
Mau ada komunikasi ke politik. Dan itu.
Saya yakinkan bahwa dalam.
1-2 minggu atau bahkan kurang.
Akan ada keputusan penting yang itu dilakukan.
Setuju apa yang dikatakan Bang Yandri tadi.
Bahwa yang terutama adalah.
Sesuai pasal 87 itu.
Adalah pengunduran diri dari Pak Setnov itu.
Sendiri. Itu yang ideal ya. Yang ideal.
Tetapi yang kedua kita.
Menunggu Golkar. Nah, yang ketiga baru MKD.
Jadi kalau Pak Bang Sebastian.
Tidak melakukan kerja apa-apa.
Kita tidak pernah takut, Pak, karena
Bagaimanapun ketika kita.
Menghormati proses hukum lalu.
Pak Setnov pun akhirnya.
Mendatangi KPK dan ditahan.
Kita harus memberikan juga beberapa.
Catatan bahwa beberapa anggota DPR.
Itu dipecat dari anggota DPR.
Karena melakukan kekerasan di rumah tangga.
Misalnya. Lalu ada yang dikena.
Kena sanksi sedang, ada.
Yang kena sanksi ringan dan lain sebagainya.
Tetapi ada persoalan.
Di MKD bahwa tidak semua hasil rapat.
Tidak juga semua keputusan-keputusan itu.
Harus kita umbar dan sebagainya.
Yang dapat amanat dari rakyat itu.
Bayangkan kita dipilih dengan
Berdarah dan lain sebagainya, sehingga ketika
Ada laporan, kita tidak sesederhana.
Misalnya, oh si Anu ada laporan Anu.
Kita verifikasi ke daerah. Kita
Yakinkan itu sehingga MKD.
Bukan hanya mengadili soal etika.
Tapi lebih dari itu menjaga juga.
Jangan sampai ada modus.
Karena misalnya ada orang dilaporkan.
Untuk beberapa kasus etika. Setelah
Kita telusuri ternyata persaingan.
PAW. Lalu di sini persaingan.
Persaingan tertutup. Ada banyak kasus.
Yang ditangani oleh MKD. Tetapi
Sekali lagi tidak semua lalu kita katakan.
Anggota A dari fraksi A sedang mendapatkan.
Ini anggota B dari fraksi B.
Kita tidak itu. Nah, makanya.
Saya yakinkan kepada publik bahwa MKD pun.
Merespon, buktinya kita dalam.
Sidang tanggal 16 itu sampai berjam.
Sidangnya masih tanggal 16 saja ini ya? Kenapa?
Setelah setelah itu tidak ada sidang lagi ya?
Ada sidang ketika di rapat konsultasi itu.
Yang tidak jadi kemudian. Tidak jadi karena saya.
Protes. Saya dari fraksi PKB.
Mengatakan bahwa kita.
Ingin memutuskan sebuah persoalan besar.
Tetap harus mengikuti mekanisme. Tidak.
Boleh dong rapat konsultasi MKD.
Manggil ketua fraksi karena yang.
Berhak manggil ketua fraksi itu adalah.
Pimpinan DPR. Nah, kalau kita mau.
Kenapa tidak anggota-anggota aja?
Misalnya saya udah diperintahkan oleh.
Waktu itu ada surat dari Pak Setia Novanto.
Kepada pimpinan DPR. Surat itu tidak ada ke MKD.
Kita tidak terpengaruh oleh surat itu.
Dan ada atau tidak surat itu.
Itu tidak mempengaruhi MKD. Karena
Sudah jelas sekali lagi respon masyarakat.
Ini ada jadi bagian dari masukan.
Ada lewat pengaduan.
Atau tidak, nah itu kita akan proses.
Bagaimana Anda melihatnya?
Jadi ketika perdebatan awal dulu.
Apakah DPR itu.
Perlu memiliki dewan etik.
Lalu siapa anggota-anggota.
Yang ada di dalamnya, pemikiran.
Dasarnya waktu itu.
Orang yang menjadi.
Anggota MKD ini.
Adalah orang-orang yang memiliki kewibawaan.
Orang orang yang memiliki karisma.
Orang-orang yang memiliki integritas yang tinggi.
Dan punya otonomi untuk bersikap.
Mahkamah Kehormatan Dewan ini terdiri dari.
Anggota DPR, 50 orang luar.
Supaya mereka betul-betul.
Otonom. Lalu kemudian dengan
Berbagai perdebatan sebaiknya.
Internal. Tetapi syaratnya.
Mereka-mereka ini adalah orang-orang.
Yang otonomi dalam membuat keputusan.
Apa namanya, meminta fatwa dari.
Membuat rapat konsultasi.
Itu sudah keluar.
Tahu gitu 50 orang luar dimasukkan ke dalam waktu itu.
Jadi ini banyak sekali.
Keanehan yang menurut saya.
Janganlah MKD ini.
Publik makin menertawakan DPR.
Cukuplah DPR ini babak.
Belur citra dan kehormatannya karena.
Ketuanya seperti ini. Jadi.
Mahkamah Kehormatan Dewan jangan bikin tambah lucu lagi.
Kalau soal mekanisme itu memang.
Tidak bisa, bukankah sulit untuk dihindari, Bang Salang?
Mereka sudah wajib.
Untuk menyidangkan ini. Ini kan kita.
Tidak melihat ada gejala.
Atau gelagat yang menunjukkan bahwa.
Mereka responsif. Pertanyaannya.
Kasus yang seperti ini bukan Setia Novanto.
Jangan-jangan sudah dipecat dari dulu-dulu nih.
Kalau bukan Pak Novanto. Ini karena.
Mahkamah Kehormatan Dewan nggak berani.
Itu persoalannya. Nggak berani ya? Maka saya
Mengatakan begini, sekarang kekuasaan.
Pak Novanto lagi, udah nggak ada lagi.
Mana lagi yang perlu Jangan takut.
Nggak pernah takut tadi Pak Maman bilang.
Nggak perlu lagi dikhawatirkan.
Tunjukkan kepada publik.
Bahwa kami ingin menegakkan.
Marwah anggota DPR yang terhormat.
Kita masih ingat betul.
Ada anggota DPR yang marah betul kepada.
Tidak memanggil DPR itu sebagai anggota.
Tunjukkan kehormatan itu sekarang.
Dengan mengambil sikap yang tegas.
Terhadap pimpinan mereka sendiri.
Yang bermasalah hari ini.
Kecuali kalau anggota.
Mkd mengatakan, oh ketuanya baik-baik saja.
Tidak ada masalah. Nah, itu lain soal.
Baik, saya ke
Bang Aceh terlebih dahulu. Bang Aceh, jadi.
Ideal yang kedua, tadi ideal yang pertama.
Agar Pak Setia Novanto mau mundur.
Secara ini walaupun.
Informasi yang sering didengar media juga.
Akan mundur apa pun.
Hasil pra peradilan itu nanti.
Tapi kan memang nunggu pra peradilan.
Pra peradilannya besok, walaupun putusannya.
7 hari lagi. Tapi masalahnya begini.
Ideal yang kedua itu ada posisi Golkar.
Apakah memang Golkar melihat
Desakannya tidak hanya masyarakat, tidak hanya.
Tapi juga dari dalam anggota dewan itu sendiri begitu.
Apakah tidak ada?
Itu bukan hanya pada.
Mas Sebastian Salang.
Bukan hanya kepada masyarakat.
Tapi juga perdebatannya begitu sangat panjang.
Di DPP Partai Golkar.
Itu juga mengisyaratkan betapa.
Di kalangan teman teman di DPP Partai Golkar.
Juga ingin melakukan perubahan-perubahan.
Perdebatannya itu kan.
Kemarin apakah Novanto
Non aktif atau tidak?
Ada orang yang berargumen.
Bisa, ini belum inkrah.
Itu kan kita nggak bisa juga.
Berdebat dan kalau misalnya.
Perdebatan-perdebatan itu diteruskan.
Mungkin 7 hari 7 malam pun juga nggak bakalan selesai.
Oleh karena itu, hasil yang terjadi.
Dalam hasil rapat pleno kemarin.
Kan sebetulnya adalah bentuk kompromi.
Yang terbaik dalam pandangan saya.
Kita berikan kesempatan.
Tapi Anda nanti kalau menang atau kalah.
Sekali lagi ya.
Menang atau kalah, kita tetap rapat pleno.
Dan kita putuskan.
Apakah Anda tetap maju atau
Yang bilang setuju siapa itu?
Itu semua disepakati di dalam rapat itu gitu loh.
Jadi suasana kebatinan itu.
Juga kita temukan.
Di DPP Partai Golkar.
Apa sih yang dicari sebenarnya menunggu 30?
Kalau apa pun hasilnya ya, kecuali menang.
Tapi isi lima kesimpulan itu kan.
Tidak begitu sebenarnya Bang Aceh ya?
Kesimpulan itu kan jelas bahwa.
Terkait dengan jabatan ketua DPR.
Menunggu hasil pra peradilan.
Hasil pra peradilan, tapi kalau yang di atas?
Yang di atas bahwa jika kalah. Yang nomor 2.
Jika menang, maka kita akan rapat pleno kembali.
Dinamikanya akan baru lagi.
Plt berakhir. Berakhir.
Artinya kembali ke Pak Setia Novanto dong.
Belum tentu. Kenapa? Karena kita nanti akan.
Karena kan ini proses hukumnya juga.
Masih panjang. Kalau kalah.
Itu nggak usah ditanyakan lagi.
Pasti akan munaslup. Gitu.
Kita bicara kalau menang begitu. Iya, tapi begini, tentu.
Di DPP Partai Golkar pun juga tidak semuanya.
Punya perspektif yang
Sama dengan kita.
Mungkin Bang Sebastian.
Kiai Maman dan seluruh rakyat.
Indonesia bisa melihat bagaimana.
Gerakan yang dilakukan oleh.
DPD DPD tingkat satu.
Baik, kita akan lanjutkan setelah jeda.
Ini memang menarik ya ketika semangatnya sama.
Kegelisahannya ternyata sama.
Internal Golkar pun sama, di MKD pun sama.
Tapi kok kemudian.
Outputnya beda-beda begitu kok nggak.
Segera dicopot juga begitu ya Bang Salang ya.
Kami akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Yang detail dari penjelasan penjelasan.
Baik dari MKD, dari internal Golkar.
Sendiri. Tapi saya tertarik mau menggunakan.
Apa ini ya, apa kesimpulan singkatnya Bang.
Salang tadi boleh ya Bang Salang ya. Pada intinya MKD ingin menggunakan tangan Golkar untuk mundurkan Setia Novanto.
Sementara Golkar ingin menggunakan tangan MKD untuk membuat Setia Novanto mundur. Ini bagaimana Pak Maman Anda Kalau saya tidak melihat itu ya.
Tidak melihat Golkar memakai MKD.
Nyari momentum aja.
Nyari momentum bahwa kita menghargai suara publik.
Tetapi kita pun harus menghargai bahwa.
Mekanisme penegakan hukum dan pemberantasan korupsi pun.
Itu harus betul-betul berdasarkan.
Aturan yang ada.
Keluarga negara. Saya termasuk orang yang
Prihatin kok ketika kasus Pak Setnov.
Tiba-tiba orang mencaci maki.
Membuat meme-meme yang aneh-aneh dan lain sebagainya.
Terserah nanti dia salah atau tidak.
Biarkan pengadilan, biarkan itu terjadi.
Ini kan sudah mengalami.
Sebuah proses di mana bangsa kita.
Kehilangan rasionalitas ketika.
Membuat orang salah itu, lalu apa bedanya?
Dengan orang yang dituduh maling amplifier.
Lalu apa bedanya dengan orang yang kelihatan pacaran?
Lalu ditelanjangi dan sebagainya.
Ini kan kasus yang memang lebih besar.
Pejabat publik. Jadi MK.
Sebenarnya ingin mendorong juga bagaimana.
Proses ini berjalan lancar.
Lalu yang benar itu benar.
Yang salah itu salah. Supaya langkah realnya.
Bagaimana Pak Maman kira-kira? Maksudnya.
Tadi Anda mengatakan memang ada berbagai cara.
Tapi salah satunya adalah peran dari
Fraksi-fraksi yang ada di MKD. Maksudnya begitu.
Saya berharap praksi-praksi sudah mulai.
Membicarakan itu lalu.
Mengamanatkan suara itu.
Kepada anggota-anggota MKD.
Lalu mendesak Yang Anda tangkap seperti apa?
Sekarang respon fraksi-fraksi yang ada.
Di MKD, perwakilan mereka yang ada di MKD misalnya.
Pak Maman kan dari PKB nih.
Yang saya tahu.
Kita hanya berdiskusi bagaimana merespon dan lain sebagainya.
Memutuskan itu keinginan dari.
Pak Sebastian, keinginan dari seluruh warga itu.
Kita respon, tapi kan ada mekanisme.
Rapat pimpinan dulu, ada.
Mekanisme nanti rapat bersama.
Dan lain sebagainya. Nah, kita berharap.
Kang Aceh dari Golkar, lalu teman-teman.
Dari PDIP, Gerindra dan sebagainya.
Mulai untuk secepatnya itu.
Bahwa setelah tanggal 16 itu ada.
Rapat, ada pembicaraan, ya. Tapi itu
Tidak semuanya kita publish kan.
Jadi seolah-olah MKD mati suri salah juga.
Saya nongkrongi dan lain sebagainya.
Oke baik, Pak Yandri.
Intinya kalau mau.
Memang ada kegelisahan yang besar itu.
Nuansa yang sama juga di.
Nuansa yang dialami Pak Yandri ini juga harusnya.
Perwakilan fraksi PAN yang ada di MKD.
Apakah sudah seperti itu atau
Bagaimana nih Pak Yandri? Betul.
Jadi kan gini, MKD kan.
baru satu kali bersidang tanggal enam belas ya
Ya. Kemudian untuk rapat konsultasi kan.
Akan kelihatan dinamika kalau baru satu kali.
Nah, oleh karena itu kita minta dalam waktu dekat.
Kalau perlu dalam satu minggu MKD.
Bisa maraton rapatnya dan di situ ketahuan.
Kalau dari PAN misalkan main-main, pasti akan.
Kami ganti dan saya sekretaris fraksi.
Dan ketua umum sudah perintahkan Sudah ada perintah belum?
Menangkap aspirasi masyarakat. Nah, tetapi
Sekali lagi, tetapi apa?
Sudah ada perintah belum?
Gimana? Pak Yandri. Pak Indra?
Sudah ada.
Sudah ada. Nah, tinggal kan kita tunggu.
Mkd itu mengundang semua anggota.
Untuk rapat dan memang semua anggota itu berasal.
Dari praksi-praksi. Nah, kemudian yang kedua.
Tadi saya bilang kita masih mengetuk hatinya Pak.
Novanto untuk segera mengundurkan diri.
Nah, kalau dari Golkar tentu kita.
Ya serahkan ke mekanisme di internal Golkar.
Nah, kalau semuanya misalnya bekerja untuk menangkap.
Aspirasi masyarakat, apakah itu dari
Hatinya Pak Novanto, dari Golkar, dari MKD.
Saya kira ya insya Allah.
Martabat DPR ini akan segera dipulihkan gitu.
Oke, sesegera mungkin. Kalau menunggu
Seminggu sampai 2 minggu lagi.
Anda masih bisa memaklumi itu?
Tadi kata Bang Sebastian Salam tadi.
Khawatir MKD terseret-seret seolah-olah.
Bermain-main dengan kasus Novanto. Padahal saya.
Yakin MKD serius.
Dalam bekerja selama ini.
Jangan sampai gara-gara kasus Novanto.
Ditafsirkan oleh publik MKD.
Tidak bekerja selama ini atau MKD.
Tidak ada gunanya adanya MKD di DPR itu.
Saya tidak mau terjadi seperti itu pada MKD.
Oleh karena itu saran saya.
Kalaupun nanti ada dinamika di MKD.
Segera saja adakan rapat oleh pimpinan.
Undang semua anggota. Dan dari PAN.
Akan kita pantau langsung. Apa yang mereka
Kerjakan, apa yang mereka komentarkan dalam.
Rapat-rapat di MKD itu. Gitu, Bang Indra.
Baik, bisa menjadi presiden.
Tidak kira-kira Bang Salang apa?
Seperti yang pernah disampaikan Pak Yandri.
Ini kalau dibiarkan seperti ini kondisinya.
Ada berlarut pada aturan.
Bisa menjadi presiden anggota-anggota.
DPR lain ketika tersandung.
Masalah yang sama kemudian menggunakan cara.
Yang digunakan oleh Pak Setia Novanto.
Bagaimana menurut Anda? Begini, ini kan.
Berkait dengan Pak Novanto ini kan bukan.
Baru kali ini. Ini sudah berkali-kali.
Mengatakan ini kebangetan.
MKD kok tidak berani mengambil keputusan.
Tetap menggunakan istilah tidak berani.
Begitu, untuk mengambil keputusan.
Walaupun Pak Maman tadi bilang.
Tidak pernah takut. Jadi.
Apa namanya, karena itu ada pesan.
Penting sebetulnya. Kenapa?
Bisa memelihara harapan publik.
Bahwa partai politik ini.
Bukanlah organisasi yang melindungi orang-orang.
Seperti papa ini gitu.
Yang kedua, DPR ini.
Mereka sebetulnya punya semangat untuk.
Menjaga agar marwah DPR itu.
Dihormati oleh masyarakatnya.
Itu penting, pesan itu kepada publik itu.
Itu penting sekali. Tapi.
Kalau sampai nanti keputusan.
Nunggu keputusan hukum dulu.
Baru mereka bertindak.
Maka kemudian kesimpulan publik.
Sama aja partai melindungi temannya.
Sendiri meskipun bermasalah.
Ya, Mahkamah Kehormatan Dewan.
Namanya aja kehormatan.
Tapi sebetulnya mereka tidak sama sekali.
Bekerja untuk menjaga kehormatan.
Kesimpulan itulah yang berbahaya.
Yang kita punya tanggung jawab loh.
Supaya tetap menjaga marwah dan kehormatan DPR ini.
Baik, oke, kita lihat nanti.
Seperti tanggal 30 November kan akan dimulai.
Sidang perdana, kita lihat nanti apakah.
Sesuai dengan putusan pleno, singkat saja.
Bahwa proses politik.
Di internal Partai Golkar pun juga tetap jalan.
Dinamis. Ya, Munaslub Untuk mengganti ini segera.
Munaslub sekarang sudah hampir mendekati.
Pada batas yang ditentukan.
Artinya di internal Partai Golkar.
Juga melihat fenomena seperti ini.
Tentu kita tidak bisa.
Diam saja. Oke, kita tagih nanti.
Setelah pra peradilan karena informasi.
Pra peradilan itu ada 7 hari.
Artinya mungkin kalau mulai besok maka.
Pekan depan akan ada putusannya.
Apakah benar akan ada pleno yang menuju kepada
Munaslup mengganti Setia Novanto.
Yang ujungnya adalah pergantian di ketua DPR tadi.
Tapi terima kasih semuanya telah.
Hadir malam hari ini Pak Maman, Bang Aceh Hasan.
Bang Sebastian Salang dan Pak Yandri.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir setelah jeda berikut ini.